Merapatnya Nasdem dan PKB ke Prabowo Gibran usai ditetapkan sebagai presiden dan wakil presiden terpilih membuka peluang jatah kursi menteri.
Komposisi kabinet mendatang akomodasi kepentingan politisi atau banyak diisi profesional?
Sekretaris Jenderal Partai Gerindra Ahmad Musani mengatakan Presiden dan Wakil Presiden terpilih Prabowo Subianto Gibran Rakabuming Raka sudah mulai menyusun kabinet.
Musani menyebut komposisi kabinet memperhitungkan kebutuhan pemerintah di masa yang akan datang.
Menteri berdasar dengan kebutuhan pemerintahan yang akan datang. Kebutuhan pemerintahan yang akan datang itu bergantung kepada perencanaan program kerja pemerintah yang akan datang. Sehingga itu sedang di breakdown oleh Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Meski urusan penentuan menteri menjadi hak prerogatif presiden terpilih, tetapi harapan jatah menteri dari partai pengusung jadi hitung-hitungan politik.
Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto berharap jatah 5 kursi menteri di Kabinet Prabowo Gibran dari hasil kalkulasi kerja Golkar sebagai partai pengusung Prabowo Gibran.
Dan saya sampaikan ke Pak Prabowo, kontribusi Golkar ke Pak Prabowo, karena kita 15 dari 58%.
Maka kita kontribusi 25% Pak Luhut.
Jadi kalau 25%, kalau bagi-bagi ya banyak-banyak sedikit boleh lah. Kalau yang kita sebut 5 itu minimalis.
Isinya 25%, room masih banyak.
Sementara itu Partai Kebangkitan Bangsa yang baru bergabung di barisan Prabowo Gibran masih menunggu keputusan dari Prabowo sebagai presiden terpilih soal kursi menteri.
Tapi tawaran-tawaran untuk masuk kabinet itu ada, Gus?
Kan nunggu pelantikan nanti kalau soal kepastian sudah di dalam.
Masih 6 bulan. Urusannya dengan menteri kan ketika seorang presiden sudah memiliki hak prerogatif.
Sekarang kan Pak Prabowo presiden terpilih, pemenang Pilpres.
Nanti tanggal 20 Oktober beliau menjadi presiden sekaligus kepala negara yang memiliki hak prerogatif.
Nanti kalau soal ditanya PKB sudah menyiapkan menteri belum, tanya ketum kita nanti.
Ketua Partai Nasdem Surya Paloh yang juga menyatakan dukungan ke Prabowo Gibran pada Kamis lalu,
Menyebut belum membahas soal jatah menteri.
Paloh mengakui Nasdem sadar diri bukan sebagai partai pengusung Prabowo Gibran saat Pilpres.
Nggak ada juga masalahnya, memang kita memang menyadari siapa kita.
Sementara itu, sebagai partai pengusung, Ketua Umum Partai Demokrat menyebut tidak masalah.
Jika Prabowo memberi kursi menteri pada partai yang baru bergabung usai Pilpres.
Namun AHY mengingatkan Prabowo untuk mempertimbangkan banyak hal agar koalisi tetap solid.
Yang jelas semangatnya adalah bagus kalau memang semakin kuat koalisi itu.
Tetapi terus dipertimbangkan faktor-faktor lainnya.
Bahwa sekali lagi bukan hanya besar-besaran koalisi.
Tetapi juga solid, kompak, setia dalam arti juga tidak di tengah jalan kemudian masing-masing begitu.
Jika Nasdem dan PKB dimasukkan dalam kabinet,
Koalisi Prabowo Gibran akan menguasai lebih dari 70% kursi di DPR.